Menteri Kelautan dan Perikanan RI Edi Prabowo.
Melakukan belusukan perdana ke tempat pelelangan ikan Muara Angke, Jakarta.
Dalam kesempatan ini, Edi berencana melanjutkan program penenggelaman kapal.
Menteri Kelautan dan Perikanan RI, Edi Prabowo.
Melakukan belusukan perdana ke tempat pelelangan ikan Muara Angke, Jakarta, Senin siang.
Menteri Edi berdialog dengan para nelayan serta pengusaha dari sektor perikanan.
Meski mengaku belum mengenal sektor bisnis perikanan.
Edi berkomitmen akan hadir dan terbuka.
Dalam menyelesaikan sejumlah masalah para nelayan dan pelaku usaha. Kami ingin selalu memperjuangkan Pak Bapak ini. Nah, jadi kami hanya begitu.
Tak hanya itu, menteri asal Partai Gerindra ini berencana melanjutkan
Kebijakan penenggelaman kapal ala menteri sebelumnya, Susi Pudjiastuti.
Hal ini dilakukan semata untuk menjaga kedaulatan negara.
Bapak akan di belakang. Oh ya iya dong, kan.
Penenggelaman kapal itu dilakukan untuk menjaga kedaulatan negara.
Kalau ada kapal yang begitu lagi ya kita tenggelamkan lagi.
Kenapa harus takut?
Tapi masalah utamanya kan kalau setelah ditenggelamkan.
Udah nggak ada lagi kan kapal-kapal itu.
Nah, masalah selanjutnya adalah bagaimana tetap menjaga eksistensi.
Bahwa wilayah perairan kita tidak ada kapal-kapal ilegal lagi.
Kedatangan Menteri Edi disambut sejumlah nelayan.
Para nelayan di Pelabuhan Muara Angke, Jakarta.
Mengaku menaruh harapan besar terhadap menteri baru.
Utamanya terkait kemudahan berusaha dan perizinan.
Pengennya dari nelayan kecil sih mungkin supaya maju lebih pesat.
Pencariannya jika persulit apa dengan persyaratannya boleh.
Peraturan, tapi kalau pelaksanaannya ada ya.
Untuk bagi rakyat kecil ya dilaksanakan.
Menteri baru bisa mendukung rakyat kecil pun satu.
Yang keduanya bisa memperlancar usaha.
Supaya rakyat kecil bisa berkembang maju lebih bagus gitu untuk ke depannya.
Menteri Edi mengaku akan rutin melakukan.
Belusukan ke pelelangan dan pasar nelayan semacam ini.
Selain persoalan kemudahan perizinan dan peningkatan hasil tangkapan nelayan,
Masalah perbaikan komunikasi dengan semua pihak yang terkait perikanan dan kelautan.
Akan menjadi prioritas kementerian di bawah kepemimpinannya.
Nabila Putri, Baramaestro, Jakarta.